Ya, Diego, gimana? Mona udah sadar?
Belum, Tante, kita tunggu aja.
Kasih tahu tante.
Mona ada di mana dan kamu bawa ke mana?
Udah tante, tante tenang aja ya.
Gak usah ribet ya.
Diego bawa Mona ke tempat yang aman kok. Ntar Diego bakal WA alamatnya ya.
Oh, kenapa nggak bawa ke rumah aja sih?
Kalau dibawa ke rumah itu bahaya, ribet, Tante.
Di rumah kan ada Tante Citra. Gimana sih?
Kalau kamu ada apa-apa, cepat hubungin tante ya.
Ya udah, Tante tenang aja.
Tenang Putri.
Ini semua salah aku, Putri.
Oke, jadi gini, Tante.
Putri itu cuma meninggal 12 jam.
Kasian Putri, pasti dia kehujanan.
Aku harus kembali ke makam Putri.
Dan taruh payung di makamnya.
Supaya dia nggak kedinginan.
Mona keluar negeri.
Karena dia nggak mau Clara marah gara-gara aku.
Ini lagi Diego nggak kasih tahu apa-apa.
Untung aja Raja cerita duluan.
Kalau enggak, bisa ketahuan.
Kamu tahu nggak anak tante itu?
Walaupun di luarannya tuh dia sepertinya.
Hatinya itu lembut sekali.
Sensitif sekali anak itu.
Dia orang yang.
Makanya dia memutuskan pergi ke Hong Kong.
Untuk menenangkan dirinya.
Tadinya sih tante nggak.
Gak izinin ya dia pergi ke Hongkong.
Tapi sekarang ternyata kalau tante pikir.
Itu bagus juga.
Paling enggak dia nggak perlu tahu soal.
Nanti dia malah tambah sensi.
Aku masih gak nyangka.
Kalau Mona itu bukan Putri.
Kalau bisa kamu jangan.
Apalagi di depan.
Kasihan kan dia kalau dia nanti.
Sudah, Tante mau istirahat dulu.
Kalau kamu pulang.
Kamu pulang aja.
Terima kasih ya udah anterin tante pulang.
Mas, mas, ini kenapa makamnya Putri dirapin kayak gini?
Mas, ini ada apa? Oh, saya warga
Pemakaman sini, saya yang rawat.
Makam-makam di sini, Mas. Kebetulan makam ini.
Wilayah kerja saya. Karena hujan gede ini.
Ini makamnya jadi rusak, makanya saya.
Rapiin lagi.

Terus makam ini baru, ya begini deh ambles.
Ambles gimana, Mas? Nggak mungkin lah, ini makam baru, nggak mungkin ambles, Mas.
Setahu saya, makam ambles itu setelah beberapa bulan pemakaman.
Sekarang lihat dong kenyataannya. Makam ini amblas, makanya dirapiin.
Jangan-jangan ada orang sengaja membongkar makamnya Putri.
Mana mungkin makam ini dibongkar, Mas? Ini kan masih siang.
Lagi pula orang masih banyak mondar-mandir ke sini.
Tadi juga ada yang nengok makam ini, tuh masih ada bunganya tuh.
Masih ada airnya tuh.
Mungkin keluarganya kali, Mas.
Kenapa, Mas? Masih nggak percaya?
Ya udah gini aja. Ini makam saya gali lagi. Mas masuk ke dalam lihat mayatnya.
Mumpung saya masih di sini, ntar saya tutup lagi. Mau?
Enggak perlu, Mas, enggak perlu.
Saya nggak enak.

mas kau mau bikin apa
Putri.
Ini bisa buat kamu gak kehujanan lagi, Putri.
Udahlah, Mas.
Namanya orang yang udah meninggal itu, ikhlasin aja.
Yang di sini tuh cuma jasadnya doang yang masih basah.
Mungkin rohnya di atas sana dia udah tenang.
Benar tuh, Mas.
Ya, amin. Kalau begitu saya pamit dulu ya, Mas ya.
Pak! Pak!
Eh, buruan, buruan tanganin sekarang.
Kenapa baru sekarang kamu bawa dia?
Ini kondisinya gawat banget.
Udah lo nanya ntar aja, sekarang buruan urusin.
Mona, Mona, hey, please bangun, Mona. Mona bangun, Mona.
Dengan cairan ini akan membantu kesadarannya.
oke itu sejarahnya
Kapan sadarnya?
Sabar ya, tunggu aja.
Tunggu, tunggu, tunggu sampai kapan?
Lo lihat dong, ini udah jam berapa?
ini dilawat dari waktu yang kita perkiraan ngerti
saya harap anda tunggu aja
tunggu tunggu tunggu
tidak bangun dong mona
tidak bangun dong mona
Gimana? Mona udah sadar?
Belum, Tante, kita tunggu aja.
Kasih tahu Tante, Mona ada di mana dan kamu

tante tante tenang aja ya

Diego bawa Mona ke tempat yang aman kok.
Ntar deh gue bakal WA alamatnya ya.
Kenapa nggak bawa ke rumah aja sih?
Kalau dibawa ke rumah itu bahaya, ribet, Tante.
Di rumah kan ada Tante Citra. Gimana sih?
Yaudah, tapi kalau kamu ada apa-apa, cepat hubungin tante ya.
Ya udah, Tante tenang aja.
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
tante tenang aja ya
sekarang putri udah mati
kita ke tempat auto
the sopak yang selalu bilang
Sekarang Putri.
Dan Mona juga udah pergi.
Sekarang pasti Raja benar-benar kesepian.
Apalagi dengan kaki aku yang pura-pura lumpuh ini.
Pasti ini semua akan bisa mencuri perhatiannya Raja.
Tanpa adanya saingan.
tidak ada apa apa
Raja udah pulang.
Akhirnya kamu udah pulang juga, Raja.
Kamu jangan sok-sokan lupa deh, Raja.
Kamu bilang kalau misalnya kamu bakalan berusaha untuk membuka hati kamu.
Dan sekarang jenazahnya Putri udah ketemu kan?
Sampai jumpa.